Ingat, Lis, kamu bisa seperti sekarang ini karena susah payah ibu membesarkan kamu. Istighfar, Nak. Semua yang
Kamu dapatkan ini adalah pemberian dari Allah, Nak. Apa? Semua ini karena Allah. Asal ibu tahu ya, Lilis bisa seperti ini, Lilis bisa menikmati semuanya.
Gimana, Mas? Tadi Mas udah ngeliat penampilan saya kan? Bagus nggak?
Ya, kalau boleh jujur, saya kagum. Penampilan kamu memang nggak kalah sama penyanyi-penyanyi di Jakarta.
Oh iya dong, Mas. Karena di kampung ini kan Lilis penyanyi paling top.
Jadwal manggungnya Lilis itu padet banget.
Ah, kebetulan banget.
Ya, saya lagi mau nyari penyanyi-penyanyi dangdut lokal untuk ke tingkat nasional.
Moga moga aja saya nggak salah pilih.
Oh, saya yakin kalau untuk yang satu ini Mas pasti nggak salah pilih.
Karena bulan depan saya udah mulai rekaman.
Besok, lusa, atau minggu depan?
Pokoknya kalau untuk
Saya siap.
Baru pulang, Nak.
Oh, jadi Ibu masih di sini?
Belum puas Ibu nyeramain Lilis?
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Kenapa kamu kasar sekali sama ibu, nak?
Kamu bisa seperti sekarang ini karena susah payah ibu membesarkan kamu.
Semua yang kamu dapatkan ini adalah pemberian dari Allah, Nak.
Apa? Semua ini karena Allah.
Asal ibu tahu ya, Lilis bisa seperti ini, Lilis bisa menikmati semuanya.
Karena hasil kerja keras Lili sendiri, Bu.
Emangnya dengan sholat, sholat, dan sholat?
Ibu bisa dapat
Dengar, Bu, Ibu bisa punya rumah di kampung.
Itu karena uang dari Lilis.
Pokoknya mulai besok Lilis nggak mau lihat tampang ibu lagi di rumah ini.
Ibu gak akan pernah meninggalkan kamu dalam keadaan seperti ini, Nak.
Ibu baru bisa tenang.
Kalau kamu sudah kembali ke jalan yang benar. Sadar, nak.
Apa? Sadar? Ibu yang seharusnya sadar.
Karena apa yang sudah Ibu lakukan selama ini.
Nggak menghasilkan uang kan, Bu?
Kamu menyisihkan uang kan?
Ibu bisa punya uang, ibu bisa punya rumah.
Semuanya kena Lilis.
Karena Lilis, Bu.
Bukan karena
Lis, kalau kamu bukan anak ibu.
Udah lama kamu ibu tinggalin.
Ibu nggak perlu repot-repot mengemis.
Mengajak kamu kembali ke jalan yang benar.
Ibu gak mau kamu jadi anak durhaka, nak.
Lilis justru berjasa kepada keluarga.
Kalau bukan karena Lilis, keluarga nggak akan bisa hidup.
Seharusnya mereka berterima kasih.
Dasar orang tua gak tahu diri.

Aneh di mana?
Itu tuh orang yang itu.
Lihat dong dandanannya.
Itu sih bukan Nora lagi.
Tapi super norak.
Iya ya, lihat di antingnya.
di tanah abang dua ribu tiga
Kok dia malu ya?
Padahal kan buat muncul di TV.
Kalau gue sih sekali muncul di TV.
Yang penting jangan kelihatan norak, ya nggak?
Lihat aja tuh sepatunya.
Yang kagak ada mereknya.
Kasian deh dia.
Ya, jadi terharu gue.
Pasti mereka sedang menggunjingi aku.
Habis ini mereka bakal gak ada apa-apanya sama aku.
Aku akan menjadi penyanyi dangdut terkenal di tanah air.
Mereka pasti akan tertunduk padaku.
setelah itu semakin
Sakit hati.
Lara, lara, lara.
ego dan teknologi
mereka pernah kalah lagi
Astagfirullahaladzim. Lilis. Pak, ampuni ibu.
Yang nggak bisa menjaga anak gadis kita dengan baik.
Ibu sungguh malu.
Ampuni dosa-dosa anak hamba, ya Allah.
Ampuni dosa hamba yang tidak bisa mendidik anak dengan baik dan benar.
Sehingga dia terperosok kepada perbuatan yang tidak Engkau ridhoi, ya Allah.
lampuni dosa hamba yang tidak bisa menidik anak dengan baik dan benar
Pertama kali saya ngelihat Lilis tuh saya langsung tertarik.
Ngelihat penampilan dan aksi panggungnya itu yang bikin saya jadi serak.
Ya, tapi kan kalau ada yang lebih baik kan gak ada salahnya kita coba.
Siapa tahu antusiasme penonton akan jauh lebih baik daripada yang sekarang.
Ya Pak, nanti saya akan coba cari lagi.
Aku sih bukan gak suka sama Lilis.
Vokalnya masih agak lemah.
Penampilannya sih oke.
Tapi ini semua kan didukung oleh aksi panggungnya yang berbeda dengan penyanyi lainnya.
Tapi kita harus menyadari bahwa sekarang kita sedang mencari bibit penyanyi dangdut.
Bukan penari dangdut.
Jadi penyanyi dangdut.
Tapi aku lupa tuh dari tahun berapa.
Ya pasti sih.
Udah mau ke mana aja.
Aku sih udah lama banget.
Bergelut di dunia dangdut.
Aku melihat aksi penonton seperti itu.
Tahu rahasianya nggak? Pak Johan! Ini Pak Johan. Ini biasa aja.
Oke.
Ya, kamu memang harus istirahat. Schedule.
Mbak.
Mbak minta fotonya ya.
Pak Johan, Liz, kenalin. Ini Pak Johan.
Produser dari perusahaan Sariswara.
Oh, jadi ini Pak Johan produser terkenal itu. Duh, senang sekali saya bisa kenal sama Bapak.
Pak Johan tadi udah ngobrol sama aku.
Terus dia bilang dia senang banget.
Lihat penampilan kamu.
Makanya dia tuh minta kenalan sama kamu.
Sama mau ngajakin makan malam.
Kalau untuk Pak Johan kapan pun saya siap.
Mau malam ini?
Besok atau lusa?
Ayo, Lis, ayo, Lis.